Kita bergeser ke informasi dari Jambi, langit di Kabupaten Muaro Jambi.
Provinsi Jambi pada Sabtu pagi hingga sore hari terlihat memerah.
Hal ini akibat dampak kebakaran hutan dan lahan.
Serta tebalnya kabut asap di lokasi tersebut.
Visual yang diperoleh dari detik.com memperlihatkan fenomena alam.
Yang jarang terjadi itu berada di Kabupaten Muaro Jambi.
Akibat tebalnya kabut asap, aktivitas warga lumpuh.
Karena banyak masyarakat yang enggan keluar rumah.
Ya, Fani, untuk melihat fenomena alam di Muaro Jambi tersebut.
Kita langsung tanyakan ke jurnalis Transmedia Arven Kennedy.
Ya, selamat pagi Arven, bisa mendengar suara kami?
Ya, sepertinya Arven sudah siap.
Arvan, terkait dengan fenomena langit Muaro Jambi yang berwarna merah ini,
Apakah masih terlihat merah langit di sana pada pagi hari ini?
Ya, selamat pagi Fani. Pagi.
Di Kabupaten Muaro Jambi masih seperti yang kemarin.
Tapi informasi terakhir saya belum dapat pastikan bahwasanya.
Bara api di sekitar situ sudah atau belum dipadami.
Sore kemarin petugas dinas.
Petugas Karhutla Muaro Jambi dan dari Jambi.
Itu kewalahan memadamkan api di sekitar areal lahan gambut.
Karena kuatnya angin membuat api di kawasan gambut tersebut.
Semakin menjadi membara dan kabut asapnya menutupi.
kawasan di sekitar situ hingga matahari tidak tembus ke kawasan itu.
Hingga juga terjadi fenomena alam.
Awan berubah menjadi merah karena pantulan cahaya dari kebakaran lahan gambut.
Yang di sekitar areal tersebut.
Ya, Arven, dengan fenomena tersebut,
Apakah warga sekitar di sana diungsikan atau bagaimana aktivitas warga di sana?
Kalau kita lihat ini kan serem ya, Fani.
Ada fenomena alam yang.
Kita lihat ini berbahaya juga bagi masyarakat di sana.
Ya, di sana kondisinya gelap.
Di siang hari itu seperti malam gelap gulita.
Warga pada mengurung diri dalam rumah dengan menghidupi lampu.
Mereka tidak berani keluar.
Kalaupun keluar dengan kendaraan, mereka harus hati-hati karena gelapnya.
Di daerah kawasan itu.
Dan sampai saat ini mereka belum diungsikan.
Belum ada rencana akan diungsikan, dievakuasi.
Semestinya mereka harus dievakuasi karena kondisi.
Pencemaran udara di Kota Jambi.
Di Kota Jambi yang jauh, artinya masih jauh dari mereka.
Itu tingkat polusi udaranya sangat luar biasa.
Tercatat malam tadi statusnya berbahaya dengan indeks peningkatan pencemaran.
Di antara 300 sampai 1.700 lebih.
Ya, lalu Arven, terkait fenomena alam langit berwarna merah ini,
Apakah ada himbauan dari pemerintah setempat kepada masyarakat dan juga warga di sana?
Ya, himbauan dari BPBD setempat mengimbau kepada masyarakat agar tidak keluar rumah, beraktivitas di luar rumah, hanya menunggu di dalam rumah saja. Bila tidak ada sesuatu yang perlu, tidak diizinkan, tidak diperkenankan keluar rumah.
Arven, kalau himbauan tersebut diberikan kepada warga agar tidak keluar rumah, bagaimana dengan prediksi
Kondisi cuaca dan juga prediksi apakah ada fenomena alam tersebut yang akan terjadi di hari berikutnya atau hari ini.
Kalau BMKG sendiri belum membuat keterangan terhadap fenomena alam tersebut.
Dan sampai saat ini, menurut informasi yang saya peroleh, kejadiannya belum bisa teratasi karena memang harus menunggu hujan.
Dan perkiraan BMKG Jambi hujan itu akan terjadi diperkirakan di pertengahan bulan Oktober. Begitu. Ya, baik. Terima kasih Arven Kennedy, jurnalis Transmedia yang melaporkan langsung dari Muaro Jambi. Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi terkini.